Buat apa naskah begini mestinya harus agak rapi ya. Spasi ini dicermati.
Ini Pak Ketua KPU kalau meng-hire law firm juga harus, nah, jangan hanya substansi saja, di estetika.
Jadi ini kan jarak spasi antara petitum satu dengan lainnya mau satu jengkal ini kan dilihat juga nggak bagus.
Untuk lawyer-lawyer juga ini kan mencerminkan bagaimana kompetensi profesionalitas juga.
Jadi harus rapi kalau buat di samping kalimatisasinya juga.
Ini untuk semuanya lah, karena semua ini kan juga posisinya juga suatu saat akan menjadi pemohon.
Pihak terkait dan juga termohon.
Ini kan KPU tahun ini agak berubah ini paradigmanya, banyak meng-hire law firm law firm.
Kalau dulu Pak Ali Nurdin saja itu yang ya sekarang sudah dibagi-bagi.
Mestinya lebih bisa fokus pada baik subtansi maupun.
Sifatnya yang formal-formal begitu.